Ada sejumlah penyakit atau gangguan kesehatan yang disebabkan oleh polusi udara.
Antara lain infeksi saluran pernafasan atas akut atau ISPA.
Selanjutnya asma yang merupakan jenis penyakit jangka panjang atau kronis pada saluran pernapasan.
Kemudian paru-paru basah atau pneumonia.
Penyakit ini disebabkan oleh virus, jamur, atau bakteri terhadap sistem pernapasan yang diawali dengan gejala.
Demam, batuk hingga sulit bernapas.
Lalu ada bronkopneumonia, peradangan yang menyerang saluran pernapasan dan disebabkan oleh virus.
Bakteri, serta jamur yang menyebabkan paru-paru tidak mendapatkan suplai udara yang cukup.
Yang terakhir adalah serangan jantung.
Penumpukan plak pada pembuluh darah akibat menghirup udara yang mengandung polutan berbahaya dapat memicu penyakit jantung koroner.
Serangan jantung hingga stroke.